Pemadaman listrik besar-besaran di Victoria.
Adalah varian yang berdasarkan penemuan ilmiah terbukti mengalami perubahan karakteristik.
Masih belum jelas, bahkan ketika.
Bahkan pada kematian di tahun ini mengalami penurunan pasca Idul Fitri.
Keputusan pengadilan tinggi tersebut menguatkan.
To catch up, to keep up, to finish school.
Yang berpenghasilan di atas ambang batas bebas pajak sebesar 18.200 dolar dan potongan 300 dolar untuk semua warga Australia pada tagihan energi mereka.
Untuk tidak mengalami gejala yang buruk akibat terinfeksi.
pemerintah telah mengatakan anggaran tersebut bermanfaat namun tetap kesenjangan yang signifikan bagi mereka yang paling mengalami kesulitan
Bahwa saat ini pencabutan kewarganegaraan seseorang hanya memiliki tujuan simbolis.